Kita ke informasi lainnya, video penyiksaan tenaga kerja Indonesia kembali beredar di media sosial.
Kali ini seorang tenaga kerja wanita merekam video dirinya disiksa oleh majikannya, seorang nenek berusia 79 tahun.
Video penyiksaan seorang tenaga kerja perempuan asal Indonesia oleh majikannya viral di Facebook.
Setelah diunggah oleh akun Time News International pada 28 Februari 2018 sekitar tengah malam.
Dalam video terlihat, seorang nenek yang merupakan majikan korban memukuli wajah dan tubuh korban yang sedang merekam video dirinya sendiri.
Menurut keterangan yang ditulis oleh Time News International, korban sedang melakukan live Facebook ketika majikannya datang untuk menyiksanya.
Kejadian berlangsung satu jam sebelum video diunggah oleh Time News International.
Nenek tersebut berbicara keras dalam bahasa Kanton yang menyebut korban sangat jahat.
Dan meminta korban berbicara dalam bahasa yang dapat dia mengerti.
Nenek tersebut meminta korban membeberkan apa saja yang sudah diceritakan.
Tentang si nenek. Dilansir oleh South China Morning Post, kepolisian telah menangkap pelaku yang berusia 79 tahun di Wong Tai Sin, Hong Kong. Pelaku dijerat dengan kasus penyerangan publik dan intimidasi kriminal.
Sementara korban disebut berusia 35 tahun. Namun South China Morning Post tidak menyebutkan inisial maupun keterangan lain tentang korban dan pelaku.